Setelah kakaknya Gibran Rakabuming Raka menjadi wakil presiden terpilih,
Kaesang Pangarep sang adik kini digadang-gadang masuk bursa pemilihan Wali Kota Bekasi.
Tetapi partainya PSI membantah mengajukan ketua umumnya masuk bursa pilkada.
Pasca sang kakak Gibran Rakabuming Raka menjadi wakil presiden terpilih,
Kaesang Pangarep, Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia atau PSI,
Digadang-gadang masuk bursa pemilihan kepala daerah.
Yang diproyeksi adalah Wali Kota Bekasi.
Relawan Prabowo Gibran yang mendaftarkan Kaesang sebagai bakal calon wali kota Bekasi.
Tapi Kaesang didaftarkan lewat Partai Kebangkitan Bangsa.
Udah ada komunikasi juga sama Mas Kaesang atau gimana?
Kita udah komunikasi bukan langsung ke Mas Kaesang, tapi.
Bagian dari instrumen mereka yang menginginkan masyarakat yang sudah komunikasi dengan kita.
Termasuk komunikasi dengan PSI, Bang? Iya.
Berarti artinya untuk PSI tingkat Kota Bekasi belum ada komunikasi, Bang? Ya? Belum.
Sudah mulai menjalin komunikasi, tapi tidak.
Tinggal menunggu waktunya aja ketemu semuanya. Tapi memang kita sudah komunikasi dengan pusat media.
Sekali lagi, berikan senyum-senyum terbaiknya. Membantah ketua umumnya masuk bursa pilkada Kota Bekasi.
Mas Kaesang Pangarep untuk maju di Pilkada 2024 ini.
Itu adalah murni aspirasi yang datangnya dari bawah.
Ada juga dari partai politik lain ya.
Belakangan muncul yang di Bekasi.
Itu kalau menurut hemat kami datangnya dari sebuah organ relawan Prabowo Gibran.
Yang di mana kami sangat mengapresiasi.
Dan dalam hal ini Mas Kaesang bersama PSI.
Itu tidak pernah merencanakan atau membahas.
Untuk Mas Kaesang maju sebagai calon kepala daerah.